Diperbolehkannya kembali pembelajaran tatap muka di lingkungan perguruan tinggi per Januari 2021 tak sepenuhnya diamini banyak pihak.
Pasalnya kekhawatiran di tengah angka positif COVID-19 yang belum terkendali menjadi sorotan.
Lalu bagaimana kesiapan perguruan tinggi sendiri menghadapi dibukanya kembali kampus?
Kami bahas bersama Jamal Wiwoho, Ketua Majelis Rektor Perguruan Tinggi Negeri Indonesia.
Pak Jamal, selamat malam Pak Jamal.
Selamat malam, Mbak Fani.
Oke, selamat malam Pak Jamal.
Per Januari 2021, saya tanya dulu kesiapan dari perguruan tinggi sendiri dan juga untuk memastikan keamanan karena kurang dari sebulan kan Pak pembukaan kampus atau perguruan tinggi ini nantinya.
Jadi pertama, bahwa pembukaan kampus untuk mulai Januari 2021 itu berdasarkan surat keputusan bersama empat menteri, yaitu Mendikbud, Menteri Agama, Menteri Kesehatan,
Dan Menteri Agama dan Menteri Dalam Negeri.
Dan ditindaklanjuti dengan SE nomor 6 tahun 2020 oleh Pak Dirjen Dikti.
Tentu hal ini sudah sangat diharapkan sebagian perguruan tinggi untuk bisa melakukan kuliah tatap muka atau luring.
Walaupun di sana sini dengan persyaratan-persyaratan yang sangat ketat.
Utamanya dalam menghadapi.
Menghadapi pandemi COVID-19 ini.
Oleh karena itu, kampus diharapkan mempersiapkan diri.
Kalau kita melihat di dalam surat edaran Dirjen Dikti itu ada tahap persiapan, tahap pelaksanaan, dan tahap evaluasi atas pembelajaran yang akan dimulai pada Januari tahun.
Pak Jamal, kalau kemarin kita bahas juga terkait dengan pembukaan sekolah per Januari depan ya.
Banyak pro kontra.
Sama halnya dengan pembukaan perguruan tinggi atau kampus.
Ini kan tinggal menghitung minggu, kurang dari satu bulan lagi.
Apakah cukup waktu satu bulan ini bagi perguruan tinggi di Indonesia dan seberapa siap semuanya nanti bisa membuka?
Walaupun hybrid ya Pak.
Ini kan masih campuran kan antara daring atau online kemudian juga tatap muka.
Kalau kemarin pembukaan sekolah, ternyata kalau temuan dari KPAI di lapangan.
Belum sepenuhnya, masih banyak sekolah-sekolah yang tidak siap gitu ya untuk memenuhi syarat do's and don'ts ini.
Kalau untuk perguruan tinggi?
Ya, khususnya kalau di MRPTN, yang MRPTN ini kan perkumpulan dari para rektor perguruan tinggi negeri.
Di mana perguruan tinggi negeri itu kan ada 122 perguruan tinggi.
Jadi lebih dari 91 perguruan tinggi itu yang tergabung di dalam MRPT.
Sebagian besar itu menyatakan siap.
Karena harus diakui bahwa mulai Maret tahun 2020 ini sampai sekarang kan belum pernah ada kuliah tatap muka.
Dan sebagian mahasiswa sudah ada yang menginginkan untuk bisa dilakukan tatap muka.
Tentu dengan memperhatikan protokol COVID yang ditetapkan oleh Satgas COVID-19.
Artinya tanggung jawab kalau misalnya nanti ketika ini kembali dibuka.
Kemudian ditemukan ada kasus positif atau yang bisa dibilang klaster universitas atau klaster kampus.
Jadi begini, pembukaan kampus untuk kuliah ini kan sifatnya adalah pilihan, tidak wajib.
Misalnya saja ada sebagian kampus yang memilih hanya untuk semester 2 dan semester akhir saja.
Dua itu hanya untuk separuhnya.
Jadi kalau itu bisa di, misalnya ada mahasiswanya 100.
Maka yang boleh masuk untuk semester 2 hanya.
Itu kemudian dibagi dua kelas karena satu kelas itu maksimal 25.
Jadi misalnya saja sebelum ujian semester itu 25 dan setelah ujian semester juga.
Saja diambil dari mahasiswa yang nomor induk mahasiswanya itu genap dan ganjil.
Pak Jamal, kita tahu kalau untuk perguruan tinggi atau kampus, baik mahasiswa, mahasiswi.
Atau dosen, ya kan, sebagian ini ada yang berasal dari luar daerah.
Artinya luar daerah dari tempat universitas lokasi kampus tersebut kan.
Kalau misalnya nanti ada mahasiswa gitu ya yang menyatakan.

Kah, luar kota kan. Screeningnya baik mahasiswa dan dosen terkait hal ini seperti apa? Jadi kita berlakukan aturan bahwa mahasiswa-mahasiswa yang berasal dari luar daerah, ya kalau di UNS misalnya saja, kan ada 34 provinsi di Indonesia yang masuk ke Solo, ke UNS.
Atau bahkan mahasiswa luar negeri. Oleh karena itu, kita berlakukan untuk melakukan isolasi mandiri dulu 14 hari.
Dan setelah itu akan dites misalnya rapid atau swab test.
Mereka-mereka yang ini tidak memenuhi persyaratan ya tidak boleh masuk kampus.
Karena jangan sampai nanti ada kluster baru, kluster kampus misalnya saja itu.
Oleh karena itu kami juga mempersiapkan misalnya saja tempat yang digunakan untuk isolasi ini.
Manakala mahasiswa tersebut memang belum mempunyai tempat tinggal misalnya saja itu.
Oke, itu diakomodir ya.
Baik, artinya siap ya dan yakin bahwa kampus ini bisa akan dibuka per Januari tahun depan ya Pak Jamal ya?
Ya, insya Allah siap.
Dengan sekali lagi bahwa membatasi jumlah mahasiswa, kemudian membatasi jumlah kuliah perharinya.
Misalnya saja kalau di perguruan tinggi tertentu, kami misalnya saja per hari maksimal dua mata kuliah.
Itu setiap mahasiswanya tidak boleh keluar selama kuliah ini.
Oke, kita akan pantau terus nanti ya.
Baik, kita akan pantau terus Pak Jamal nanti ya ketika pembukaan ini seperti apa.
Terima kasih Pak Jamal Wiwoho.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.